Airman Tour 2019 diadakan Tentara Nasional Angkatan Udara Republik Indonesia di Lanud Roesmin Nurjadin, Pekanbaru Riau.
Acara dihadiri oleh sekitar 70 peserta.
Bagaimana keseruannya? Berikut laporan produser lapangan CNN Indonesia, Aditya Aksani Takwim.
Mendekatkan diri kepada masyarakat merupakan tujuan utama dari Airmen Tour 2019.
Kegiatan tahun ini digelar di Pangkalan TNI AU Rusmin Nurjadin, Pekanbaru, Riau.
Mengenalkan alutsista juga menjadi bagian penting dari acara ini.
Mulai dari pengenalan Skadron 12 dengan pesawat Hawk 100-200 Black Panther.
Skadron 16 dengan pesawat F-16 Falcon dan berbagai senjata laras panjang.
Dengan objek kunjungan dua skadron tempur dan satu batalion komando Paskas.
Ini akan memberikan informasi yang sangat baik bagi airmen.
Maupun rekan-rekan jurnalis.
Kami anggap saja ini semua masyarakat, mewakili masyarakat.
Karena tahun ini HUT ke-73 TNI AU ini sesuai dengan pesan Kepala Staf Angkatan Udara.
Bagaimana kami manunggal dengan rakyat, mendekatkan diri kepada rakyat.
Dengan tujuan tersebut, peserta Airman Tour 2019 diizinkan untuk menjajal langsung pesawat Hawk 100-200 Black Panther dari Skadron.
12. Nah, saat ini saya akan coba masuk ke bagian kemudi dari pesawat Hawk 100-200 Black Panther.
Yang dimiliki oleh Skadron 12 TNI Angkatan Udara.
Untuk masuk ke sini harus hati-hati karena di sini alat-alatnya sangat canggih.
Terus juga banyak sekali tombol-tombol yang nantinya bisa digunakan oleh pilot yang duduk di sini.
Untuk mengamankan kedaulatan langit dari Republik Indonesia dari tangan-tangan musuh.
Ini merupakan salah satu pesawat yang sangat canggih yang dimiliki oleh TNI Angkatan Udara.
Tidak hanya orang dewasa, anak-anak pun diikut sertakan dalam kegiatan ini.
Deus.
Contohnya, ia senang karena bisa memegang dan mencoba langsung peralatan tempur TNI Angkatan Udara.
Perasaannya sih senang ya.
Habis itu kita bisa ngerasain bagaimana ngelihat senjata-senjata.
Ngeliat pesawat-pesawat gitu sama markas AU.
Mengenalkan peralatan tempur kepada masyarakat diharapkan bisa memacu semangat.
Untuk bisa mendukung TNI AU dalam menjaga kedaulatan langit Republik Indonesia.
Aditya Aksani, Andriawan Saputra, Pekanbaru.